Ya, salah satu situs wisata di Jakarta yang sudah dibuka kembali untuk umum adalah Kota Tua Jakarta.
Kita akan pantau bagaimana suasananya di hari Minggu ini bersama koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di kawasan Kota Tua.
Selamat sore Arman, ini gimana kalau dari pantauan Anda sore ini, apakah sudah banyak warga yang meramaikan akhir pekannya di sana?
Ya, selamat sore Fani Imaniar. Di kawasan Kota Tua, Jakarta Barat ini memang sejak tadi sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Saya berada di sini dan juga memantau seperti apakah suasana dan bagaimana aktivitas warga di akhir pekan.
Menjelang dibukanya kembali tempat wisata dan juga pusat perbelanjaan di ibu kota.
Beberapa waktu yang lalu memang warga yang ada di sini mempergunakan waktu saat ini, sore hari ini, untuk jalan-jalan ke Kota Tua.
Sekedar untuk menyewa sepeda ontel ataupun juga mengabadikan momen lewat foto-foto.
Ataupun juga sambil ngobrol-ngobrol menikmati sajian santap sore atau cemilan-cemilan yang ada di sini.
Namun beberapa waktu kemudian menjelang jam 5, para petugas, teman-teman dari Satuan Polisi Pamong Praja.
Pengendali Kecamatan Taman Sari, Jakarta Barat akhirnya pun datang mengunjungi kawasan Kota Tua.
Untuk memberikan himbauan-himbauan kepada warga yang saat ini berada di kawasan kota.
apakah himbauan ataupun juga bentuk edukasi yang disampaikan oleh petugas pengendali kecamatan taman sari
Juga bentuk edukasi yang disampaikan oleh petugas pengendali Kecamatan Taman Sari.
Saat ini saya sudah berada dengan Bapak.
Pak Epi Prianda selaku pengendali dari Kecamatan Taman Sari yang sudah sejak pagi sampai dengan sore hari.
Pak Epi bersama teman-teman memberikan edukasi dan juga himbauan kepada masyarakat.
Pak Epi, ini kan kalau kita lihat masih banyak warga yang berkunjung ke kawasan Kota Tua, Pak.
Bentuk himbauan apa yang Pak Epi sampaikan kepada warga di sini?
Ya, bentuk himbauan adalah kita selalu pengaturan ya ke masyarakat bahwa kita katakan.
Di Kota Tua ini tempat destinasi pariwisata belum buka ya.
Jadi kita beritahukan tidak boleh berkumpul, tidak boleh tidak memakai masker.
Silakan Anda pergi kembali ke tempat masing-masing.
Kira-kira begitu himbauannya.
Nah, bagaimana Pak dengan prosedur kesehatan, Pak?
Seperti misalnya tadi sudah menggunakan masker.
Apakah ada protap khusus Pak untuk tempat wisata seperti Kota Tua?
Karena kemarin Gubernur DKI Jakarta mengatakan bahwa.
Kalau ditemukan atau teridentifikasi ada warga yang mungkin terpapar dengan COVID.
Akan ada prosedur khusus begitu atau perlakuan khusus di lokasi wisata.
Apakah ini sudah disosialisasikan kepada masyarakat, Pak Epi?
Kalau sudah sosialisasikan itu tiap waktu kita sosialisasikan ya.
Karena memang kita pakai pengeras suara, dipakai kendaraan kita adalah.
Memberitahukan kepada masyarakat ya bahwa masa PSBB transisi ini adalah.
Tetap tidak diperbolehkan untuk masyarakat.
Jadi apabila mereka tidak memakai masker,
Kita berikan surat tertulis dan akan kita berikan hukuman sosial yaitu berupa nyapu untuk warga.
Gitu kira-kira sudah kita lakukan.
Pak, di sini kan juga banyak pedagang kaki lima yang berjualan.
Nah, apakah himbauan ini juga berlaku untuk para pedagang?
Kalau saya lihat juga sudah mulai banyak pedagang kaki lima yang jualan makanan di sini.
Bagaimana kepada pedagang ini?
Ya, untuk pedagang juga berlakunya sama.
Karena memang di tempat pariwisata ini harus steril.
Sesuai dengan perda saya yang berlaku.
Maka di sini itu harus steril.
Tidak ada pedagang yang menempati tempat destinasi wisata ini.
Pak, kalau kita lihat kan ini masih cukup ramai, Pak.
Masih banyak warga yang datang sekedar foto atau duduk-duduk seperti ini.
Nah, apakah hanya sekedar himbauan saja, Pak?
Kalau sekedar himbauan saya lihat masih banyak yang datang.
Apakah ada sanksi-sanksi lain mungkin yang akan diberlakukan?
Supaya mereka taat kepada aturan.
Ya, memang setelah kita himbau ini artinya selalu berganti ya.
Datang tidak tetap orang itu.
Karena memang pariwisata artinya sangat menarik ya di Kota Tua ini.
Ya kita sudah kasihkan tadi, sudah saya peringatan.
Kalau memang artinya nanti tetap akan melanggar terus, akan masuk terus.
Terus kita peringatan terus.
Dan nanti kita tanya KTP-nya juga.
Akan berikan sanksi, yaitu berupa nyapu juga kalau emang tidak dengarkan indahan kita.
Untuk penjagaan sendiri Pak, apakah 24 jam teman-teman dari Satpol PP
Pengendali Taman Sari beroperasi di sini?
Kalau seperti hari yang sudah berjalan ya, bahwa kita nanti di sini sampai jam 11 malam.
Dari mulai pagi kita bergerak diganti shift ya.
Ada yang nanti dari pagi sampai siang, siang sampai malam lagi begini.
Kita standby di tempat-tempat wisata maupun pasar demikian.
Terima kasih Pak Epi, selamat melanjutkan tugas kembali bersama teman-teman.
Ya, Fani, memang di kawasan Kota Tua ini seperti yang sudah disampaikan.
Tidak bisa melarang ataupun juga.
Menekan jumlah warga atau pengunjung yang akan datang menikmati wisata di sini.
Karena yang pasti menurut petugas Satpol PP ini resmi belum dibuka.
Tapi mereka memberikan himbauan agar supaya warga yang datang tetap menggunakan masker.
Ada juga sanksi berupa disuruh menyapu.
Namun ini lagi-lagi kepada kesadaran dan kepatuhan dari warga ibu kota itu sendiri.
Karena memang Gubernur DKI Jakarta mengatakan bahwa
Pembatasan atau PSBB transisi ini akan dilakukan bertahap.
Fase pertama yang dibuka adalah rumah ibadah.
Fase kedua adalah perkantoran.
Fase ketiga untuk menggerakkan kembali roda perekonomian.
Dengan dibukanya kembali tempat-tempat wisata dan pusat perbelanjaan.
Bukan berarti semua sudah normal kembali.
Tapi tetap harus ada prosedur kesehatan COVID-19.
Yang harus tetap dipatuhi dan dijalankan oleh warga ibu kota.
Baik, kita harapkan agar hal tersebut dipatuhi oleh warga DKI Jakarta khususnya.
Terima kasih informasinya Arman Helmi dari Kota Tua, Jakarta.